Kepada cnnindonesia.com, Haidar menjelaskan bahwa buka puasa
Terus ibu-ibu di Nottingham juga punya satu organisasi namanya pengajian, kayak semacam organisasi pengajian gitu.
Melalui PT Toba Sejahtera dan PT Toba Bumi Energi mendirikan PT GSI.
Cuma beda orang yang melaporkan ketika itu.
Dan untuk itu menurut kami ya, kita harus ambil langkah-langkah berani.
Dan semua orang juga merasa memang ada masalah di pilegnya gitu.
Akankah proyek ini ke depannya akan membebani negara dengan tumpukan utang?
Dengan pendekatan-pendekatan itu menurut saya.